Iya, Dek, ada yang Ibu bisa bantu?
Bu, yang ini berapa ya?
Oh, yang ini 60.000, Dek.
Ade punya uangnya berapa?
Yang ini aja deh.
Ini juga bagus kok.
Aku gak kayak anak-anak lain yang manja.
Kalau kena hujan sedikit.
Malah aku anggap hujan itu teman.
Intan harus dengerin nasihat Eyang.
Sekarang ganti baju dulu ya.
Terima kasih, sayang.
Ya, aku ganti baju dulu ya. Ya.
Nah, gitu udah ganti baju.
Eyang, aku mau masak gorengan.
Tapi aku lupa beli bahan-bahannya.
Iya Om, Intan lupa.
Aku masak dulu.
Terima kasih, Nak Mirza.
ternyata dulu fred
karena aku dia anche
Sekarang matiin kompornya. Udah? Oke. Ah.
Intan berapa banyak jualan hari ini? Hah? Nggak sebanyak biasanya, Om. Soalnya gara-gara aku.
Sekolah, aku cuma bisa jualan pulang sekolah, kecuali Sabtu sama Minggu. Kalau Sabtu.
Sama Minggu aku bisa jualan dari pagi sampai malam.
Om, aku boleh nggak ya izin sama bu guru biar aku pulang cepat? Habis itu aku jualan gorengan.
Jangan dong. Nanti kalau izin sama guru.
Minta pulang duluan, Intan yang rugi. Nanti pelajarannya dapat sedikit, ilmunya.
Dapat sedikit, nanti Intan nggak jadi orang pintar, iya kan? Iya juga, Om.
Semua, siapa yang suruh jajan sembarangan di jam istirahat? Kalian kan sudah tahu.
Peraturannya, cuma boleh jajan di kantin sekolah. Ayo adik-adik, balik lagi ke kantin sekolah.
Cepet. Om, aku punya ide. Ide? Ide apa? Aku jualannya di sekolah aja, Om. Di sekolah? Iya, Om. Daripada teman-teman
Jajan di luar, mendingan beli gorengan aku aja. Soalnya kalau jajan di luar suka dimarahin.
Penjaga sekolah, Om. Nah, ini baru Intan, anak pinter. Terus dulu. Pinter banget kamu.
Kok bisa punya ide kayak begitu? Ya Om, oh ya aku mau ngasih tahu Eyang dulu ya. Iya ya.
Ada apa, Intan? Intan tahu gorengan Intan bisa jual ke mana? Gimana? Di sekolah.
Aku bakalan jualan waktu jam istirahat.
Ide bagus itu kalau diizinkan sama sekolah.
Bagus, pinter idenya.
Tapi kenapa, Eyang?
Jajanan kamu harus lebih diperhatikan lagi.
Lebih sehat, lebih bersih.
Karena teman-teman kamu di sekolah.
Nggak suka kalau jajanannya seperti jajanan yang nggak bersih.
Oh gitu ya, Yang.
Aku pasti dengerin nasihat Eyang.
Sebentar ya, Eyang.
Kamu sedang apa?
Lagi nulisnya yang.
Aku ketemu sama om yang baik banget.
Baiknya seperti malaikat.
Aku pengen banget punya papa kayak Om Malaikat baik hati.
Katanya biar aku gak kehujanan.
Baik sekali om itu.
Jas hujan kan cukup mahal.
Makanya mulai sekarang aku mau nabung.
Buat ngembaliin uangnya Om Malaikat baik hati.
Yaudah Eyang, aku mau keluar dulu ya.
Pada mau beli makanan aku nggak?
Kata mama aku, aku nggak boleh jajan sembarangan.
Ini aku sendiri yang buat loh.
Gak ada kotor.
ini beneran kamu yang bikin
iya ini resep nenek aku
ini enak dong
ini enak ini
Teman, ada yang mau beli nggak?
Ini enak banget.
ini enak banget loh
Mau beli?
Mau dong.
Ya, kau beli makanan dari mana itu?
Aku dapat dari teman aku.
Dia beli dari mana gitu?
Tapi ini enak loh, cobain deh.
Enggak dulu deh.
Besok aku beliin deh kalau kamu mau.
Masuk yuk, udah bel tuh.
Kata Pak Ustadz temannya Om Mirza.
Kalau kita sholat dan berdoa.
Kita akan dilindungi sama Allah.
Aku mau beli sejadah ah buat mama.
Biar aku sholat sama mama.
Mudah-mudahan uangnya cukup.
Iya, Dek, ada yang Ibu bisa bantu?
Bu, yang ini berapa ya?
Oh, yang ini 60.000, Dek.
Ade punya uangnya berapa?
Saya cuma punya 30.000.
Yang ini aja deh.
Ini juga bagus.